Kita ke informasi lainnya, Presiden Joko Widodo meresmikan pembangkit listrik tenaga uap Ketapang.
Yang berdaya 2 kali 10 MW di Jungkat, Kabupaten Mempawah, Kalimantan Barat.
Ya, dalam kesempatan yang sama, ia juga meletakkan batu pertama pembangunan mobile power plant berkapasitas 4 kali 25 megawatt. Presiden Joko Widodo tiba di Pontianak.